Terima kasih Anda masih menyaksikan Kompas Siang, Saudara.
Penumpang kereta cepat Whoosh membludak di momen libur panjang kenaikan Yesus Kristus pada Kamis siang ini.
Tercatat sebanyak 16.000 lebih penumpang bertolak menuju Bandung dari Stasiun Kereta Cepat Halim, Jakarta Timur.
Antrean panjang penumpang terlihat di pintu masuk stasiun kereta api cepat Wus menuju peron kereta.
Penumpang membludak di hari pertama libur panjang kenaikan Yesus Kristus.
Pada Kamis siang, sedikitnya 16.000 penumpang bertolak ke Bandung melalui stasiun kereta cepat Whoosh Halim.
Pihak KCIC menyiapkan 48 keberangkatan menuju Bandung per hari dengan 80% tujuan ke Padalarang.
Pihak KCIC juga menyiapkan feeder di setiap stasiun untuk mengakomodasi penumpang yang hendak menuju.